Ketua Mahkamah Agung Hatta Ali akhirnya melantik Muhammad Saleh sebagai Ketua DPD menggantikan Irman Gusman Rabu pagi tadi.
Pelantikan sempat tertunda karena Hatta Ali batal hadir di kompleks parlemen Selasa kemarin.
Dalam pidato pertamanya setelah dilantik, M. Saleh meminta dukungan kepada para senator.
Untuk mengembalikan marwah lembaga Senat yang sempat tercoreng karena kasus dugaan suap yang menimpa ketua DPD sebelumnya.
Senator asal Bengkulu ini juga tidak mempermasalahkan tata tertib DPD hasil revisi yang mengatur masa kepemimpinan pimpinan DPD hanya 2,5 tahun.
Saya akan mengajak seluruh anggota DPD RI untuk bersih dalam melaksanakan tugasnya. Ya, itu yang paling penting. Dan kami akan berjuang sekuat tenaga memperjuangkan kepentingan daerah. Ya, nah itu yang menjadi concern kita.
Dan saya akan berusaha sekuat mungkin untuk menjaga keharmonisan dan persatuan.
Bagaimana kabar terbaru dari Dewan Perwakilan Daerah? Kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Dimas Adityo.
Selamat malam, Dimas. Ada PR besar yang harus dikerjakan oleh Ketua DPD yang baru ini setelah dilantik pada pagi tadi.
Adalah mengembalikan keharmonisan.
Di dalam tubuh DPD sendiri. Apa yang paling penting disampaikan oleh M. Saleh yang akan dilakukan untuk mengembalikan keharmonisan tersebut?
Selamat malam, Indra.
Seperti yang disampaikan oleh Muhammad Saleh setelah dia terpilih sebagai pimpinan DPD juga sekaligus ketua DPD semalam.
Dia mengatakan bahwa langkah paling penting yang akan dia lakukan, tugas paling berat.
Yang akan dia lakukan ke depan sebagai Ketua Dewan Perwakilan Daerah adalah menyatukan seluruh anggota DPD untuk kembali bersatu sebagai anggota.
Kesatuan Dewan Perwakilan Daerah sebagai lembaga perwakilan daerah yang tidak lagi terbelah begitu dan tidak ada lagi friksi-friksi yang muncul seperti yang selama ini kita ketahui bahwa DPD sempat muncul, di DPD sempat muncul.
Kegaduhan-kegaduhan seperti di awal tahun ini pada Januari lalu, kita tahu bahwa DPD sempat mengalami kegaduhan pada saat rapat paripurna di mana ada perbedaan pendapat di antara mereka yang menyetujui atau menginginkan masa jabatan pimpinan DPD hanya 2,5 tahun saja, tetapi ada juga yang mendukung atau menolak upaya untuk membatasi jabatan pimpinan DPD hanya 2,5 tahun tetapi 5 tahun begitu. Dan keterpecahan atau keterbelahan DPD itu juga berlanjut pada saat munculnya kasus Irman Gusman, mencuatnya kasus Irman Gusman, di mana anggota DPD